Saya menggadaikan sertifikat rumahmu itu sampai terkumpul 500 juta. Kemudian aku putar uang itu.
Sampai kamu dapat uang 750 juta. Itu artinya berbunga, kan? Ibu. Ibu.
Istighfar, Fani. Istighfar. Rezeki itu.
Tapi dari Allah. Udah deh, terserah apa kata ibu. Pak. Ya, Bu.
Pak Bani, Bu.
Katanya jenazahnya matanya melotot.
Neraka sudah menunggumu.
Kalau aku sih nggak heran ya ngeliat Pak Bani meninggalnya dengan cara seperti itu.
Ya dia itu kan lintah darat.
Tahu nggak, waktu itu anak saya Sisi pernah jadi jaminan.
Aduh, gimana nggak punya perasaan tuh manusia?
Sudah, jangan bicarakan aib orang yang sudah meninggal.
Duh, ibu-ibu nih gimana sih?
Ini tuh bukan ngerumpi, kenyataan, tau nggak?
Kalian tuh pada nggak tahu sih gimana jahatnya Pak Bani sama saya sama Sisi.
Kami tahu kok.
Sekarang nggak usah diungkit-ungkit.
Sekarang kita doakan saja arwahnya supaya terima di sisi Allah.
Udah deh.
Susah ngomong sama ibu-ibu kampung, nggak nyambung.
Udah, saya masih banyak urusan.
Masya Allah, tuh si Handi malah tambah sombong sekarang ya.
Iya, dia kan menang undian 1 miliar karena Allah.
Sekarang lupa sama Allah.
Sholat aja nggak pernah, Bu.
Ya Allah, harta bisa membutakan orang.
Kasian Bu Farah dan Sisi tinggal sama orang sesombong Hani.
Kenapa, Sisi? Kau mau ikut? Nggak.
Bisa, kamu masih
Kecil. Bu, kepala Sisi pusing,
Ibu jangan pergi. Sisi mau
Tidur sama ibu.
Ada apa, Hani?
Ini nih, urus cucu ibu yang manja.
Sisi mau sama ibu.
Sudah yuk sama nenek ya. Ayo.
Badan kamu panas sih, demam.

Kamu ini apa-apaan sih? Teman-teman ibu tuh udah nunggu.
Kamu tuh rewel banget ya jadi anak ya.
Udah sana sama nenek kamu.
Hani.
Sisi ini demam.
Sudahlah, kamu gak usah pergi.
Kamu ngurusin anak kamu dulu.
Ibu tuh enak-enakan banget sih tinggal di sini.
Masa disuruh jaga Sisi aja.

Ibu nggak pernah menolak.
Ibu sayang Sisi melebihi apa pun.
Udah, Bu, aku udah berkali-kali istighfar.
memangnya aku harus laporan sama ibu
Istighfar itu aku harus laporan sama ibu?
Udah, aku mau pergi.
Bu, Ibu jangan pergi.
Sisi mau sholat Isya berjamaah dulu sama

Mesti pergi. Kamu sholat sama nenek kamu.
Ibu jangan pergi, Bu. Jangan pergi, Bu. Jangan pergi. Jangan pergi, Bu.
Solo.
jangan pergi bu
Nih.
ibu jangan pergi
Cantik sekali kamu malam ini.
Aku nyesel kenapa aku tidak mau menikah sama
Aduh, Sobri, kamu jangan kayak gitu ah.
Bikin aku GR.
Kamu itu kan udah punya istri.
Sudahlah, lupakan istriku.
Yang penting malam ini kita bersenang-senang.
Aku benar-benar berhutang budi sama kamu, Sobi.
Kamu sudah memperkenalkan aku sama Ki Jaman.
Dan gara-gara Ki Jaman, saat ini aku benar-benar jadi kaya raya.
Omongannya Ki Jaman bener-bener semua terbukti.
Kamu wanita yang sangat pintar.
Eh,
Gimana dengan tawaran bisnisku itu?
Dengan uang 500 jutamu itu?
Uang itu akan aku putarkan selama seminggu.
Dan dalam waktu seminggu kamu akan dapat sisa hasil usaha 250 juta.
1 miliar, aku udah pakai untuk beli rumah. Kamu nggak usah khawatir, Hani.
Juta. Kemudian aku putar uang itu sampai kamu dapat uang 750 juta.
Artinya berbunga kan?
Ibu di mana, Bu?
Dia ingin bersama.
Tapi Hani belum pulang juga.
Ada apa, Nak?
Kamu tidur lagi aja ya.
Kamu itu kan masih sakit.
Suara azan subuh, Nek.
Sisi pengen sholat berjamaah.
Sama nenek, sama ibu.
Ibumu belum pulang, Nak.
Ibu ke mana, Nek? Ibu di mana?
Mungkin ibumu itu ada pekerjaan.
Sisi sholat sama nenek ya.
Sisi udah kuat ambil wudhu.
Insya Allah, Nek.
Kata Pak Ustadz kan.
Kita harus tetap melakukan sholat.
Dalam keadaan apa pun.
Kita berhenti sholat.
Kalau kita udah meninggal.
Kita sholat yuk.
Udah sana, ibu capek ah.
Sisi pengen sholat subuh berjamaah sama ibu dan nenek.
Kamu gak lihat ya?
Ibu nih baru pulang, capek tau gak?
Siapa suruh kamu pulang subuh nih?
Permintaan Sisi benar kok.
Kalau ibu masih rewel, berisik.
Nanti ibu aku usir dari sini.
Sekalian bawa nih cucunya.
Ini rumah aku.
Masya Allah, Hani.
Sadarkan ibu.